Kami ajak Anda kembali bergabung ke RSPAD Gatot Subroto, Jakarta, tempat saat ini jenazah B.J. Habibie berada.
Mandikan sekarang di kamar jenazah langsung dibawa ke Kuningan.
Siapa yang menemani, Bu?
Ya anak-anaknya, anak saya yang laki-laki tentu ya sana. Saya mau ke Kuningan siapkan.
Masih ada keluarga lagi nggak, Bu, yang ditunggu untuk sampai ke sini?
masih ada keluarga lagi
Anak dari Amerika semua cucu semua sudah ada. Tidak ada.
Bu, tadi ada pesan-pesan terakhir nggak dari Pak?
Ada Bapak sudah Senin, sudah nggak ngomongkan Senin, Selasa, Rabu.
Oh ya udah yang hari Sabtu yang lalu ya.
Ya. Apa, Bu?
Apa Bu pesan-pesannya Bu?
Tidak ada yang enggak. Ya seperti biasa.
Nasihat supaya.
yang nasihatnya dari pak
Yang dari Pak Habibie ada seperti Apa?
Yang membekas dari Pak Habibie. Kami. Sebagai seorang kakak. Pak Habibie.
Yang bahkan bahwa semua itu komplit.
Dia menunggu sampai semua datang.
Anaknya baru datang juga tadi pagi, cucunya.
Mungkin ya jujur.
Dengan cucu laki-laki yang di Amerika.
Kalau yang paling terkenang buat Ibu sebagai seorang anak itu apa, Bu?
Aduh, susah semua itu.
Karena Bapak itu selalu kan menjadi yang mendorong, memberikan semangat kepada kita ya.
Ini.
Memori apa Bu yang paling diingat dengan almarhum Pak Habibie? Memori apa yang paling diingat dengan almarhum Pak Habibie? Udah jalan dulu ya, buka jalan, buka jalan. Perhatiannya kepada
Adik-adiknya besar. Ya.

Habibie.
dengan pada adik adiknya besaran
jalan kan jalan pak
Bu, makannya.
cilnya dengan bapak bibi

kalau mau dimakanin kita juga makan bapak bibi
Samping makam Bu Ainun.